Penyidik Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Sumatera Utara.
Menggeledah rumah AKBP AH di Jalan Karya Dalam, Medan Helvetia, Medan pada Rabu sore.
Puluhan penyidik yang dipimpin Direktur Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Sumatera Utara.
Sempat kesulitan masuk ke dalam rumah untuk melakukan penggeledahan.
Karena penghuni rumah tak bersedia membukakan pintu.
Setelah satu jam, barulah petugas kepolisian diizinkan masuk oleh penghuni rumah.
Petugas kemudian melakukan penggeledahan.
Guna mencari barang bukti terkait kasus penganiayaan seorang mahasiswa KA.
Yang dilakukan anak AKBP AH berinisial AH dan disaksikan ayahnya.
Setelah 2 jam menggeledah, petugas membawa sejumlah barang bukti.
Dari dekoder perekam CCTV yang ada di dalam rumah,
Hingga senjata airsoft gun yang disebut para saksi digunakan salah seorang pelaku.
Meski membawa dekoder perekam CCTV,
Polisi menyatakan di dalamnya.
Tidak ada isi rekam kejadian.
Karena pemilik rumah mengaku CCTV telah rusak sebelum kejadian penganiayaan.
Tadi kita sudah geledah CCTV daripada rumah AKBP AH.
Dan saat ini kita hanya temukan receiver ataupun decoder dari CCTV.
Tetapi menurut keterangan daripada pemilik rumah,
Dekoder tersebut sudah lama mati.
Tetapi akan kita cek, uji secara laboratorium.
Keterangan daripada saksi-saksi yang mengatakan ada senjata laras panjang.
Itu kita tidak dapatkan.
Tetapi kita hanya menemukan satu bungkus airsoft gun.
Yang mana ada tertulis dan kita akan cari pendalaman daripada saksi-saksi.
Pada saat yang sama, petugas identifikasi dan Inafis Polda Sumatera Utara.
Melakukan olah tempat kejadian perkara.
Mereka membuat sketsa di lokasi terjadinya penganiayaan terhadap korban.
Evi Indri Putri, orang tua korban penganiayaan yang dilakukan anak AKBP AH,
Memperlihatkan foto kondisi anaknya pasca penganiayaan.
Kepala dan wajah korban KA penuh lebam dan luka terbuka.
Tangan terluka bekas gigitan.
Mata korban nyaris mengalami kebutaan akibat benturan keras.
Korban mengalami luka serius pada bagian pelipis mata.
Bahkan pada bagian matanya saat itu.
Sempat terjadi pembekuan darah.
Akibat penganiayaan 4 bulan lalu, 22 Desember 2022,
Hingga kini kondisi korban masih mengalami gangguan pada mata.
Sehingga kurang dapat melihat cahaya yang terang.
Melihat kondisi anaknya,
Keluarga korban menilai ancaman hukuman yang diberi pada AKBP AH sangat ringan.
Karena hanya diancam melanggar kode etik.
Padahal AKBP AH juga melakukan perintah penganiayaan.
Menurut saya masih kurang, Pak.
Karena di situ seharusnya Pak Achiruddin bisa mencegah semua ini, Pak.
Tapi di sini Pak Achiruddin mengajarkan anaknya.
Jangan emosi, Dek.
Kalau emosi kalah nanti.
Nah, dia mengajarkan, menginstruksikan.
Walaupun bukan dengan tangan dia.
Tetapi dengan arahan dia.
Apa yang dia mau, anaknya melaksanakan.
Saya rasa tidak cocok kali kalau cuma kode etik saja, Pak.
Keluarga korban juga berharap para pelaku lain yang ada di lokasi kejadian.
Diberi hukuman oleh polisi.
Karena mereka juga terlibat mengintimidasi dan membiarkan terjadinya penganiayaan.
Tim Liputan CNN Indonesia.